Pemerintah Provinsi Jawa Timur akan menutup Padepokan Dimas Kanjeng di Probolinggo.
Karena dinilai menyimpang dari ajaran agama Islam.
Sementara semua aset padepokan yang telah disita Polda Jatim.
Akan dikembalikan ke pengikutnya sesuai mahar yang telah disetorkan ke Taat Pribadi.
Rekomendasi penutupan Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Telah dikeluarkan oleh Majelis Ulama Indonesia Pusat kepada pemerintah Provinsi Jawa Timur.
MUI menilai ritual dan ajaran Taat Pribadi sudah menyimpang dari ajaran agama Islam.
Menanggapi rekomendasi MUI Pusat, pemerintah Provinsi Jawa Timur akan menutup Padepokan Dimas Kanjeng.
Namun penutupan padepokan tersebut menunggu proses hukum Taat Pribadi selesai.
Selain itu, Pemprov Jawa Timur juga akan berupaya mengembalikan uang yang telah disetor oleh pengikut Taat Pribadi.
Dengan menggunakan uang dan aset yang disimpan oleh Taat Pribadi.
Keinginannya sejumlah pihak gitu loh. Keinginannya sejumlah pihak, bagaimana aset yang dimiliki ini nantinya setelah proses pengadilan selesai.
Bisa untuk mengembalikan kepada pengikutnya yang sudah jelas-jelas nyetor ini.
Padepokan Dimas Kanjeng memiliki puluhan ribu pengikut yang ingin menggandakan uangnya.
Tak sedikit yang merasa tertipu karena uang yang dijanjikan tak kunjung cair.
Kini Taat Pribadi tengah diperiksa dan mendekam di tahanan Mapolda Jawa Timur.
Lukman Rozak, Surabaya.
Terus kemudian ada yang namanya.